Kira-kira bagaimana tanggapan dari pihak KAI mengenai masih adanya pelanggaran yang terjadi di kalangan penumpang atau pengguna jasa Commuter Line?
Yang bisa konsisten di setiap game sih.
Kita bakalan bertemu di.
Agak sedikit ke Kanada sebetulnya.
Dia dikasih kepercayaan sama coach dari Australia.
Kayaknya lu untuk naik lagi ke mana?
Tapi untuk develop dia sih bagus.
Untuk menjaga masyarakat tak menghalangi jalan.
Ya kalau.
Kemungkinan besar air merendam sekolah setinggi ini.
Payu ini berarti periuk, gerabah untuk menanak nasi.
Jadi pas musim dingin dia datang.